Kita beralih ke informasi lainnya.
Petugas gabungan Dinas Perhubungan dan DPRD Gresik Kamis pagi.
Menggelar inspeksi mendadak parkir liar di pusat kota.
Dalam sidak ini, petugas Dishub memarahi sang juru parkir.
Karena ulahnya, pendapatan asli daerah bocor 30%.
Saya terus terang aja tidak memaksa.
Dikasih, diterima, Pak.
Ya. Tidak dikasih tidak apa-apa, tapi saya tetap gunakan karcis. Karcis.
Jadi gini Pak, karcis itu Bapak beri untuk setiap sepeda.
Kalau sekarang tarifnya masih 1.000.
Kalau dikasih 1.000, terima.
Petugas gabungan Dinas Perhubungan dan DPRD Kabupaten Gresik.
Kamis pagi mengawali sidak di Jalan Ahmad Yani, Kota Gresik.
Di lokasi ini, petugas sempat bersih tegang dengan salah satu petugas parkir liar.
Dari komunitas Karang Taruna, Desa Ngipik, Kecamatan Kebomas.
Pasalnya, juru parkir tersebut menyerahkan hasil pungutan.
Parkir kepada komunitas Karang Taruna dan bukan kepada pemerintah kabupaten.
Petugas mengancam akan mempolisikan Karang Taruna dan juru parkir.
Jika tidak menghentikan praktiknya.
Padahal, lahan di sepanjang jalan ini adalah masuk otoritas pemerintah kabupaten.
Dari hasil sidak, petugas menemukan dua titik lahan parkir yang dikuasai warga.
Akibat praktik ini, anggaran pendapatan asli daerah Kabupaten Gresik.
Di bidang retribusi parkir mengalami kebocoran.
Sebanyak 30%.
Jalan Ahmad Yani ini ada hanya miskomunikasi persepsi.
Di kelurahan ini menganggap ini jalan masih milik Petrokimia Gresik.
Tetapi telah kita jelaskan.
Nanti kita masih butuh waktu lagi.
Bagaimana mereka bisa memahami bahwa kewenangan ini.
Masuk ke pemerintah daerah melalui.
Sementara DPRD Gresik mendukung langkah Dinas Perhubungan.
Menertibkan parkir liar yang dikuasai premanisme.
Hal ini merupakan langkah konkret mengatasi kebocoran anggaran.
Kami tetap akan melakukan sebuah upaya humanis.
Kalau memang pihak kelurahan belum paham.
Ada di lapangan. Takut.
Pelan-pelan.
Kemudian.
Tidak ada permasalahan lagi karena.
Adapun target anggaran retribusi parkir Kabupaten Gresik.
Tahun anggaran 2000.
Mencapai 1,7 miliar rupiah.
Namun selama ini anggaran merosot karena mengalami kebocoran.
Sebesar 30%.